Kelurahan Kalianyar, Kecamatan Tambora, Jakarta Barat.
Menjadi perkampungan terpadat di Indonesia, bahkan di Asia Tenggara.
Berdasarkan data Dukcapil DKI Jakarta pada tahun 2019.
Jumlah penduduk di kelurahan ini mencapai lebih dari 30.000 jiwa.
Dengan luas total 31 hektar.
Artinya jumlah kepadatan di kelurahan ini 5,7 kali lebih besar.
Dibandingkan rata-rata jumlah kepadatan penduduk di DKI Jakarta.
Dan dalam pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar.
Anjuran-anjuran seperti menjaga jarak dan juga menjaga kebersihan.
Menjadi perkara yang sulit di lokasi ini.
Warga Kalianyar melakukan aktivitas pada Selasa sore.
Seakan tak ada pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Kebanyakan warga yang ditemui tak menggunakan masker.
Semakin sore juga semakin ramai masyarakat bersosialisasi.
Seperti anak-anak yang bermain.
dan tetangga yang saling berbicara
Saling kumpul bercengkrama.
Di sini, anjuran menjaga jarak sulit dilakukan.
Pasalnya di Kalianyar, jamak ditemui rumah yang diisi.
Lebih dari satu kepala keluarga.
Di rumah seluas 3 x 5 meter ini,
Ia harus berbagi ruang dengan 14 orang dari 4 kepala keluarga.
Kumpul-kumpul juga, Pak. Ya teh nggak bisa kerja. Punya duit, Pak, beneran.
Petugas mengaku dilema melihat kondisi ini.
Mungkin mereka ngumpul di rumah.
Keluar ini kadang-kadang begitu sama tetangga keluar juga ngumpul.
Nah, ini yang kita harus nggak bosan-bosan untuk menghimbau mereka.
Untuk tidak berkumpul.
Karena kan arahannya kan kita harus physical distance.

Berbagai upaya dilakukan seperti.
Tindakan preventif hingga menyediakan tempat cuci tangan di tiap

Upaya tersebut belum cukup.
Tantangan besar di depan mata, mengingat tingkat kepadatan penduduk.
Bisa seketika menjadi bom waktu peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Sejauh ini, satu orang dinyatakan positif COVID-19 di Kalianyar.
Perlu adanya skema yang konkret penanggulangan COVID-19 di daerah ini.
Reza Ramadan, Softan Herdiagama, Jakarta.